Penyusup itu bisa lolos dari penjara kandang wesi?
Bagaimana kau bisa selamat?
Nanti aku ceritakan nih, Mas.
Pasti ada yang membebaskan dia.
Ada pengkhianat di istana Kandang Wesi.
Kau tolong Gusti Prabu Narawangsa.
Bawa dia pergi dari sini selekasnya.
Aku tidak mau meninggalkanmu sendirian.
Benar-benar tidak terima.
Kalau sampai terjadi sesuatu pada putraku Walang Sungsang.
Dan aku bisa membuktikan kalau kau terlibat.
Aku akan menuntutmu di depan hukum istana.
Tapi ingat, Yunda.
Jika semua itu tidak terbukti,
Aku akan balik menuntutmu.
Aku akan pastikan.
Kau akan mendekam di dalam penjara dalam waktu yang lama.
Siapa kau sebenarnya?
Aku akan memberitahu.
Jangan bunuh aku.
Sekarang kau aku ampuni.
Tapi jika kau berulah kembali,
Aku tidak akan segan-segan untuk menyakitimu.
Aku

Aku
Aku
tapi aku segar
aku sudah dekade
Ayun, murid pertamaku. Setengah tahun dia menghilang. Ternyata dia sudah menyempurnakan.
Jurus kumbang tanduknya. Cuma kau lari, lebih baik kau menyerah saja. Itu akan mempermudah kematian.
Aku tidak pernah menyerah. Percuma kau suruh aku menyerah. Aku tidak tahu cara melakukannya.
Besar mulut kau.
Nimas Diakumala.
Dia, penyusup itu bisa lolos dari penjara kandang wesi. Bagaimana kau bisa selamat? Nanti aku ceritakan.
Mas. Raden, pasti ada yang membebaskan dia. Ada pengkhianat di istana Kandang Wesi. Sekarang cepat.
Tolong Gusti Prabu Narawangsa, bawa dia pergi dari sini selekasnya.
Tidak. Aku tidak mau meninggalkanmu sendirian menghadapi mereka. Jangan khawatir. Aku akan
Segera menyusulmu. Tapi untuk sementara, aku harus menghadapi mereka terlebih dahulu. Kita tidak.
Mungkin menghadapi mereka berdua sekarang. Baiklah, aku pergi. Baik, Mas. Pawaguna, ayo ringkus dia kembali.

Aku menang.
Yeay, aku menang. Ya, empat kalah dari.
ya allah hamba mohon padanya ya allah
Astagfirullahaladzim. Putraku bangun.
Putraku bangun, Nak.
hamba memohon padamu
hai berikanlah petunjuk

Putraku langsung.
Kang.

eh wasapun adalah puteranya jangan putraku langsung sert gw
Terima kasih ya, Den.
Aden baik sekali.
Walang Sungsang, di mana kau nak?
Aku harus mengulur waktu.
Sampai Nimas Diakumala berhasil menyelamatkan Prabu Narawangsa.
Sampai kapan kau akan terus menghindar?
Maju dan hadapi seranganku.
Jika seperti ini terus.
Aku akan kehabisan nafas.
Segeralah selamatkan Prabu Narawangsa.
Bertahanlah, Gusti Prabu.
Aku akan menyalurkan tenaga dalam.
Untuk menyembuhkan Gusti Prabu.